Dokter spesialis penyakit dalam Rumah Sakit Immanuel mengingatkan,
Agar keluarga bisa memantau itu sudah dipenuhi.
Wali Kota sebagai Kasatgas untuk mengajukan.
Di beras ketannya juga dikasih daun pandan.
Setiap kita bisa tadi pertama nomor satu kita melakukan identifikasi individunya.
Tapi waktu itu masih banyak yang berusaha untuk
Ini totalnya ada 14 stasiun.
Prabowo Gibran itu salah satunya Gibran memang menjadi salah sorotan utama dalam putusan MK.